ada loh iya ya jadi baru sudah kenal pada saat saat udah zaman zaman itu ya seingat

Kemudian kepada kawan lain juga begitu disapa, lalu kembali kepada Ibu Pak SBY dengan Ibu Ani berbicara, lalu kemudian terakhir saya cuma Ibu memo baik-baik, sudah enak, sudah enakan, ya Pak.

gunung voimodo nangis menurut saya rock hibur udah pergi ibu sangat sayang kamu worker saya bitsu
Kamu Ruhut. Wah, saya jadi sungguhan kayak Pak SBY. Kami perlukan lama tadi. Ya, di situlah kawan-kawan wartawan lihat. Begitu juga adik saya AHY ya, Agus.
Bilang, "Bang, Memo udah pergi, doakan Bang, doakan." Oh pasti, Gus tenang, pasti abang doakan. Taunya.
Edi juga datang, Edi Baskoro. Bilang begitu juga ke saya. Gimana saya nggak nangis? Itu yang membuat.
Hati Ruhut Sitompul tercerai-berai meskipun katanya agak rambo orang ya, tapi kalau sudah sampai situ agak susah.
Kalau tadi itu saya betul-betul muka Rembo, hati Rinto. Saya mau ke Bang Andi, menarik seperti tadi kata Bang Ruhut bahwa sebenarnya kalau
Kita harus kayaknya meredefinisikan lagi. Kalau dulu kita kenal Dwi Tunggal itu ya Soekarno Hatta.
Dalam aktivitas politik Soekarno Hatta saling melengkapi. Tapi kayaknya nggak salah kalau kita.
Menerapkan juga duit tunggal yang baru itu sebenarnya SBY dan Ibu Ani Yudhoyono dalam.
Bidang politik sebenarnya. Tadi Bang Ruhut tadi katakan Bu Ani hampir selalu hadir dalam setiap aktivitas.
Politiknya Pak SBY tidak hanya di rumah merawat anak atau apa, tapi aktivitas politik yang sangat.
Saya pernah. Nah, itu yang mau saya tanya. Itu yang mau saya tanya. Jadi memang Bu Ani itu sebenarnya.
Memang sangat into dengan politik atau memang hanya mengamati saja dari luar? Dia menjadi partner. Dia.
Menjadi jangkarnya Pak SBY. Partner dalam arti dia selalu hadir mendampingi.
Tapi tidak hanya mendampingi, dia menguatkan, dia juga menjadi teman diskusi Pak SBY yang tukang.
Catat ya Pak SBY. Semua rapat-rapat itu dia catat dan sebagainya. Dan juga Itu aktivitas partai atau
Dia memberikan Sebagai presiden juga, Bang. Oh, waktu jadi presiden juga begitu, misalnya presiden ketemu.
Dengan para petani, warga masyarakat, lalu ada tanya jawab, mesti Ibu Ani jatuh tuh di samping sebagai.
Kalau rapat partai pun di samping Ibu Ani sambil.
Setelah beres-beres semua soal makanan udah beres, nah dia juga mulai nyatat-nyatat. Nyatat-nyatat karena dia juga ingin.
Tahu, kadang-kadang dia kasih pertanyaan-pertanyaan atau juga ingin memberikan masukan-masukan kalau.
Rapat partai ya, terutama. Tetapi beliau bisa membuat kita semua menjadi satu dalam arti.
Begini, kalau pada waktu terutama waktu jadi wakil ketua umum, partai baru ini.
Orang masuk dari segala macam latar belakang. Apa yang mengikat itu semua? Ibu Ani inilah. Ibu Ani.
Ibu Ani karena Pak SBY kan tidak bisa aktif di dalam partai. Tampil sebagai Sebagai Menko Polhukam waktu itu ya. Kan, jadi Ibu Ani yang aktif dan Menko Polhukam.
Itu yang menyatukan semua segala macam orang yang berkumpul bersama yang punya ide bikin partai.
Demokrat yang menyatukannya ini Ibu Ani itu. Tapi di lain pihak ada sisi lain lagi misalnya begini. Kalau
Ibu Ani dong. Kalau ya maksudnya makanan udah beres semua, lalu kalau bapak lagi nulis dia temenin, ada musik.
Masih ada secangkir teh atau kopi di situ. Lalu ditemenin. Dan itu Bu Ani yang memastikan itu semua.
Ada tuh, Bang. Dan juga menemani di situ. Kalau Bapak tidurnya sampai jam 2, dia temani di situ. Cuma
Hadir aja dulu mencatat gitu. Nah, tapi ibu istri saya.
Balas sama saya. Begitu soal 4 bulan Pak SBY menemani Bu Ani, kalau aku sakit, kamu kayak
Pak SBY juga dong. Jadi standar suami sekarang meningkatnya drastis karena Pak SBY sudah seperti itu ya Pak. Berat juga kita kan.
Bayangin Pak SBY memutuskan untuk tidak ikut kampanye selama kampanye kemarin 2019. Setia di sana.
Mendampingi Pak Ibu Ani siang dan malam boleh dikata.
Sebenarnya tugas jaganya siang, tetapi kemudian kalau tidak ada anak-anak, tidak ada menantu, dia.
Juga tugas malam, bermalam di rumah sakit. Itu yang betul-betul memang kita. Jadi istri bilang, kamu juga.
Seperti itu dong. Aduh, sudah. Iya, itu menghancurkan standar suami di mana Pak SBY memang. Jadi akhirnya standarnya tinggi sekali. Tapi
Baru seperti kata Bang Andi tadi, Bu Ani memang hanya memastikan sebenarnya apa tadi sebagai penyatu partai.
Apa namanya, mengurusi makanan, menemani Pak SBY sebagai bagian dari tulang rusuknya lah ya, selalu ada yang untuk menguatkan. Tapi Bu
Andi sendiri sebenarnya melek dan juga punya kontribusi politik nggak untuk Partai Demokrat dan
Terutama juga bagi Pak SBY. Kita akan bahas usai jeda. Kami akan segera kembali. Bang Ruhut, jadi selama kenal sama Bu
Hanya menyediakan aktivitas apa makanan tadi selalu ngikutin Bang Ruhut. Udah makan belum, Ruhut?
Gitu. Atau menemani Pak SBY, atau sebenarnya Bu Anies ini punya melek politik ya sini bahasa awamnya.
Melek politik gak Bu Ani itu? Ibu sangat sangat melek politik. Kenapa? Karena ibu ini kan ibu Persib, ya.
Saya ingat sekali percintaan beliau ya dengan Pak SBY itu kan waktu di Akademi Bapak ya, di mana.
Gubernur Pak Sarwedi ya. Mereka menikah setelah Bapak selesai. Ibu Persit itu karena saya keluarga.
TNI itu sudah menjadi pemimpin ibu-ibu yang mana Pak SB komandannya. Kan anak buahnya banyak.
Ibu-ibunya yang mimpin itu Ibu Ani ya. Jadi di semua kegiatan-kegiatan sosial ya, saya bilang beliau.
Melek politik saya mau kasih contoh. Kita mungkin sekarang nggak lupa.
Siapa yang mengatakan menanam sejuta pohon, masalah lingkungan hidup, itu Bu Ani loh. Ya.
Pembukaan Undang Undang Dasar 45 ikut mencerdaskan kehidupan bangsa. Ya. Beliau.
Tahu rakyat Indonesia kurang bahan buku untuk membaca. Anak-anak. Itu ide beliau.
Perpustakaan berjalan dari Sabang sampai Papua, sangat membantu anak-anak. Begitu juga waktu

Kurang gimana, mana yang lain. Detail sekali, Bang. Oh, detail. Abang sebagai juru bicara partai sering
Ditegur atau lebih sering dipuji sama Bu Ani? Enggak, Kak, Apa lebih sering dipujinya atau ditegur?
Ibu Ani? Ibu Ani enggak ya. Ibu Ani ini begini, kalau saya lihat dia tidak mau intervensi.
Mencampuri nggak mau. Ya, cuma wah ini kok yang lain mana? Seorang ibu lah. Ya, dia betul-betul dengan.
Tangan dingin ya. Dan ada di tengah-tengah politik yang sangat maskulin ya, Bang. Ah, jadi Betul. Tapi justru Ibu Ani.
Perempuan tuh tiap partai, semua partai. Sebelum ada kewajiban itu di Demokrat, itu Ibu Ani sudah.
Menggariskan bahwa kalau Demokrat harus perempuan.
Dan itu terjadi dan itu dilakukan. Di Partai Demokrat, iya. Ya, terjadi, itu terjadi. Jadi quote unquote bukan intervensi tapi pengaruh. Salah satu kontribusi
Influence apa? Nah, jadi dan kemudian bagusnya adalah kemudian terjadi polling-polling memperlihatkan.
Apa yang terjadi.
Partai Demokrat pendukungnya lebih besar perempuan daripada laki-laki. Jadi sebelum bicara
Politik emak-emak zaman now, politik emak-emak Ani Yudhoyono sudah dilakukan sekarang. Dan sekarang kami rekod sampai sekarang belum ada yang mengalahkan.
Rekor 2009. Apa itu? Dikala saya jadi DPR ditugaskan dan kami semua kader-kader 148 kami ada di Senayan.
Dan waktu menyusun itu, ya, itu yang dikatakan Pak Andi Mallarangeng, ya. Last minute tiba-tiba ibu bilang,
Kaget nggak? Ada satu wanita kita masukkan pegawai kita di kantor. Dia nggak pernah.
menang hai karena
ya itu karena kontribusi bu anu melibatkan lebih banyak perempuannya yang menarik ini kita tahu bersama semua juga tahu what we are

Kita tahu bersama, semua orang juga tahu.
Andi Mallarangeng dan Ruhut Sitompul itu.
Dua orang defender utama SBY.
Selama bertahun-tahun ketika waktu itu.
Kan demokrasi sedang radom-radom.
Memang serangan kepada presiden tentu saja.
Tidak hanya Presiden SBY.
Dan kalau kita lihat statement statementnya.
Baik di media sosial ataupun statement di pers.
Terlibat dalam kemudian.
Merasa sakit hati, merasa
Terpukul dengan apa yang diserang Pak SBY?
Ada cerita nggak bang soal itu?
Coba misalnya hampir tiap kali demo.
Di depan istana. Dan kalau demo di depan
Yang isinya pickup itu adalah loudspeaker.
Semua dihajarkan ke.
Istana. Oh, itu sampai di belakang istana.
Kedengaran itu semua, apalagi maki-maki lah.
Apa segala macam.
Jadi kedengeran dan nggak diusir, Bang?
Enggak, kalau itu justru.
Ya sudah lah, yang penting.
Damai-damai aja dan.
Kalau cuma sekedar kata-kata, sudahlah.
Tapi waktu itu gimana?
Waktu itu Bu Ani menghadapi tekanan politik yang juga.
Tidak mudah, terutama.
Ini kan duit tunggal juga apa yang dirasakan Pak SBY.
Mungkin saja juga dirasakan.
Ya, tentu saja sebagai manusia beberapa kali.
Kedengaran kita di istana.
Lalu maki-maki lah agak lebih vulgar.
Dan segala macam. Sudahlah.
Justru menyabarkan kepada Bapak.
Bahwa sudahlah Pak, biarlah.
Bapak kerja aja yang baik.
Nanti mereka lihat sendiri.
Hasilnya kira-kira begitu.
Lalu setelah itu Bapak agak tenang juga lah.
Kan kalau kedengaran itu.
Kita aja yang bukan Pak SBY misalnya.
Kalau mendengar caci-cacian.
Yang di depan istana dengan loudspeaker yang besar itu.
Sebel juga ya, Bang. Sebel juga. Jadi.
Tapi biasanya yang hadapi saya.
Kalau di istana.
Di luar pagar istana biasanya Bang Ruhut.
Saya minta apa sih maunya?
Daripada begitu apa yang mau disampaikan?
Supaya lebih jelas begitu.
Oke, kalau menurut
Bang Ruhut sendiri gimana?
Gimana Bu Adi waktu itu menghadapi tekanan yang tidak mudah juga ke Pak SBY.
Ada berbagai macam kasus.
Berbagai macam demonstrasi.
Berbagai macam serangan.
Bahkan ada dulu gerakan mau menurunkan SBY.
Dan segala macam.
Apa namanya, situasi kebatinannya gimana, Bang?
Kalau Pak SBY saya lihat.
Bahkan Pak Andi, saya.
Karena lebih muda kita yang.
Nggak bisa terima.
Pak Ruhut ini reformasi.
Tidak menghormati demokrasi.
Ini nasihat Pak SBY ke saya.
Bu Ani lebih sabar dibanding Pak SBY atau justru Bu Ani yang tidak lebih sabar dari Pak SBY?
Enggak, kalau Bu Ani ini begini.
Dia cerita sama Pak Andi atau sama saya.
Saya ingat pernah di salah satu forum.
Kalau nanti Pak SBY datang akan dilempar sepatu.
Bu Ani cerita sama saya.
Pak Ruhut gimana sih ini?
Beliau adalah sebagai seorang ibu ya.
Tapi percaya, Bu.
Kita percayakan, Bu.
Kepada pihak kepolisian, TNI.
Kita itu aman kok semua.
Pemilik hotel juga saya datangkan ikut membantu.
Mengamankan forum itu.
Tapi saya ada ingat satu.
Sekarang orangnya ditahan, Egy Sujana.

dia juga pernah melontarkan ini kalau egy sujana ini saya masih ingat ini

Dia pasti ketawa kalau dengar omongan saya.
Jadi satu ketika dia juga melakukan begitu.
Seperti kelakuan kelakuan dia yang sekarang.
Pak Sudi Silalahi menghubungi saya, Pak Joko Menko Polhukam mengenai Egy.
Biasa kalau yang gitu-gitu di istana Pak Andi.
Kalau di luar kita.
Mereka juga udah tahu kalau Ruhut bisa nih ngomong sama Egy.
Tapi kan Egy apalagi sekarang aja masih galak.
Dulu itu kan masih lebih muda.
Dengan logat kedaerahan dia kan.
Bukan gitu, Gi.
Jadi gimana, Bang?
Gimana? Enggak, aku sedih lihat kau, Gi. Dia.
Kok sebenarnya masuk nominasi loh.
Kok mau jadi menteri?
Dia mau nyerang pertemuan itu di Kempinski atau di hotel apa.
Dia bilang dia mau datang.
Jadi kreativitas Ruhut Sitompul yang
Oh iya, aku mau dijadiin menteri apa?
Kau kan serikat pekerja.
Aku dengar kau Menteri Tenaga Kerja.
Wah, yang benar.
Ya karena itu tenang aja dulu nanti.
Hubungin aku aja berapa hari lagi.
Akhirnya Egy hubungin aku.
Tiap ketemu aku dimarah-marahin sama dia.
Nggak jadi, aku hanya mau mendinginkan suasana aja.
Dan Bu Ani apresiasi tuh cara-cara Bang Ruhut seperti itu.
Untuk membantu Pak SBY.
Iya, ibu itu membuat cooling down itu paling.
Bang, ada nggak bang titik-titik terendah ibu negara?
Ketika itu menghadapi situasi politik yang sulit.
Menghadapi, oh, dari zaman Bang Andi itu ada.
Tidak hanya krisis politik, tapi juga sampai bencana yang paling sulit.
Seperti di Aceh misalnya.
Oh, itu waktu terutama kalau menghadapi bencana memang.
Waktu di Aceh mendampingi beliau itu.
Tersentuh humanismenya ya.
Mayat bergelimpangan dan pada waktu itulah.
Saya rasa Pak SBY ketika memutuskan.

Aceh nggak bisa begini terus.
Kita harus damai.
Dan itu didukung sepenuhnya oleh Ibu Ani.
Dan itu juga yang salah satu menguatkan.
Bahwa kemudian Pak SBY mengambil kebijakan untuk damai.
Karena itu sudah waktunya kita damai.
Itu juga faktor hubungannya juga sangat kuat.
Artinya memperkuat keputusan dari Pak SBY untuk itu.
Tapi ada beberapa momen-momen dalam hidup Pak SBY.
Di mana Ibu Ani yang kemudian memberikan semangat dan support yang luar biasa.
Ketika Pak SBY di reshuffle lah kira-kira.
Ada dua kali zaman, ada pada waktu zaman Presiden Gus Dur satu kali. Presiden Gus Dur.
Lalu juga Pak Presiden Megawati juga.
Justru Ibu Ani yang membangkitkan semangat.
Dan kemudian sehingga Pak SBY juga.
Kalau memang itu takdirnya.
Bukan main pada waktu itu.
Sehingga saya masih ingat Pak SBY pergi ke Pacitan.
Ketemu sama ayahanda.
Waktu itu Pak Sukoco masih hadir, masih hidup.
Lalu kemudian Pak Sukoco kemudian menyampaikan kepada Ibu Ani malahan.
Bukan kepada Pak SBY.
Itu ceritanya Bu Ani tuh.
Dan Pak SBY yang diajak bicara.
Dipeganglah, dipeluk Ibu Ani.
Kamu yang harus kasih kuat.
Itu yang nggak bisa Anda lupakan ya.
Yang diceritakan Ibu Ani kepada kami.
Oke, ya, yang terakhir sekali karena Bang Andi akan.
Segera meninggalkan CNN.
Dan akan menuju ke Cikeas.
Tapi Bang Ruhut masih ada sama kita di sini.
Jadi saya simpan dulu pertanyaan untuk Bang Ruhut.
yang terakhir bang
Ada yang mengatakan gini.
Anda kan jurubicara presiden.
Lama di Istana Kepresidenan.
Katanya RI setengah itu ibu negara katanya.
Katanya elit setengah kadang-kadang lebih berkuasa.
Jauh lebih berkuasa.
Jadi ada disiplin Ibu Ani.
Kadang-kadang kita ada rapat-rapat kabinet.
Pertama begini.
Ibu Ani tidak pernah ikut rapat kabinet.
Itu batas yang dia kasih batas.
Yang kemudian kadang-kadang ada rapat kabinet terbatas.
Kalau hari Sabtu, hari Minggu misalnya.
Misalnya menyangkut beberapa hal.
Ada beberapa menteri saja lalu presiden.
Kalau soal makanan masih hadir dia di situ.
Ketika masih bicara bicara.
Bagaimana ibu ini apa segala macam.
Begitu rapat dimulai.
Beliau surut ke.
Dia masuk ke.
Lain atau ada acara lain.
Tapi tidak pernah hadir di situ.
Dan itu menurun pada AHY.
Ahy waktu masih dinas tentara.
Kadang-kadang kan pulang di Cikeas.
Satu bulan di istana.
Kalau ketemu sama ayahanda, ibunda.
Tapi AHY sebagai tentara.
Tentara apa namanya, tentara aktif.
Ketika mulai bicara tentang partai.
Karena itu garis yang diberikan Pak SBY kepada Ibu Ani maupun AHY.
Pada waktu AHY masih aktif sebagai dinas di ketentaraan.
Jadi kalau itu.
Disiplin etika itu pasti ada.
Tidak ada RI setengah.
Ada RI 1 dan ada partnernya yang kuat juga.
Partner yang kuat dan selama ini sampai membekas.
Yang sayang, yang kasih dan care. Oke.
Terima kasih Bang Andi atas ceritanya, Bang Ruhut.
Kita masih akan lanjutkan dengan Bang Ruhut.
Kita akan break dulu, kami akan segera kembali.
beri dukungan di facebook
dan juga di instagram
dan juga di twitter
kita masih akan berbicara
selamat datang lagi di ruangan what's up
Kita masih melanjutkan dialog dengan Bang Ruhut Sitompul.
Ruhut Sitompul, mantan politikus Partai Demokrat yang
Selama ini kita kenal sebagai jurubicara partai.
Yang ada di sekitar Pak SB dan Bu Ani.
Bang Ruhut bisa punya cerita nggak?
Sebelum nanti saya cerita lagi.
Mendampingi Pak SBY dan bertahun-tahun gitu.
Bang Ruhut sampai bisa dipercaya gitu.
Mewakili Pak SBY, mewakili partai untuk menjadi jurubicara.
Yang menjadi tameng dari banyak serangan serangan politik waktu itu.
Bu Ani punya kontribusi nggak, Bang?
Maksudnya dalam menunjuk Bang Ruhut gitu.
Atau dalam ya Bang Ruhut juga mungkin punya personal in touch yang lebih dekat gitu dengan Bu Ani.
Ya itu yang saya katakan, Bu Ani itu ya tahu, mungkin melihat saya sejarah ya dari keluarga beliau.
Kebetulan juga kan adik beliau yang terakhir jabatannya Kasat.
Pak Pramono Edi Wibowo itu satu letting dengan adik saya.
Adik saya angkatan laut, beliau angkatan darat.
Jadi saya sering ya kalau ada acara apa ke Cijantung.
Sejak jauh sebelum Pak SBY jadi presiden.
Ketua KNPI.
Udah itu waktu di Pak Sarwedi saya berterima kasih kepada Yang Maha Kuasa Tuhan.
Saya menjadi juru bicara negara, pemegang kepres.
Ya, 111 pada waktu itu.
Tahun 82 apa 83 gitu.
Itu sudah kenal dengan Bu Ani ya, Bang?
Menurut abang ada nggak kontribusi atau paling tidak bisikannya Bu Ani kepada Pak SBY?
Sampai Bang Ruhut akhirnya bisa dipercaya betul sama Pak SBY untuk mewakili partai waktu itu.
Untuk melawan banyak kali.
Banyak sekali serangan-serangan politik.
Ya, maksud saya kan semua untuk kebaikan ya.
Jadi Pak SBY juga mempertahankan saya terus.
Jujur saja banyak, ya saya cukup lama jadi, bahkan saya dinaikkan lagi pada waktu itu menjadi koordinator jurubicara.
Ya, ada berapa pasukan saya juru bicara.
Tapi semua koordinator, bahkan saya sama Bapak Ruhut, kamu nanti akan naik lagi.
Siapkan penataran-penataran juru bicara.
Ada hampir 1.000.
Eh, aku lagi yang tampil.
Tapi yang saya lihat begini.
Saya kan belajar dari buku-buku.
Ibu itu tidak mencampuri.
Tapi Pak SBY sangat menghormati istrinya.
Nah, sangat menghormati itu bagaimana nanti kita aplikasikan dengan apakah ada kebijakan-kebijakan atau keputusan-keputusan Pak SBY.
Yang kemudian banyak dipengaruhi oleh Ibu Ani.
Dipengaruhi dalam artian positif ya, bukan negatif.
Prinsip-prinsip Bu Ani sebagai seorang anak tentara misalnya.
Tapi sebelum kita lanjutkan dialog itu, Bang.
Koresponden senior CNN Indonesia yang selama beberapa hari ada di Singapura.
Untuk mengikuti detik-detik perjalanan terakhir Ibu.
Mantan ibu negara Ani Yudhoyono di Singapura.
Saya sudah tersambung dengan Eva, apakah sudah?
Eva, selamat malam.
Iya, selamat malam Budi.
Selamat malam, Eva.
Mungkin ini waktu yang tepat.
Anda bisa bercerita dengan lebih nyaman.
Lebih tidak rush gitu Eva ya.
Karena waktunya sudah lebih longgar sekarang.
Gimana Eva, Anda ada cerita apa yang menarik selama 3 hari atau 2 hari Anda di Singapura?
Di detik-detik kita bangsa Indonesia kehilangan Ibu Ani Yudhoyono?
Yang jelas apa yang kemudian saya alami selama.
Sebetulnya saya ditugaskan.
Itu rencananya memang sejak berangkat pada hari Jumat sore itu direncanakan.
Bahkan sampai pada saat Lebaran gitu, Budi.
Cuman kemudian rencana yang memang pada awalnya itu kemudian berubah.
Sampai akhirnya hanya mungkin semalam saja berada di Singapura.
Memantau kondisi kesehatan Ibu Ani Yudhoyono almarhumah.
Jadi situasinya begitu apa ya?
Begitu tidak menentu sebetulnya.
Jadi kami para wartawan yang memantau kondisi kesehatan Ibu Ani itu.
Betul-betul merasakan bagaimana naik turunnya kondisi kesehatan.
Bagaimana sebetulnya kondisi pastinya Ibu Ani.
Jadi sempat pada saat saya datang pada Jumat.
Itu sudah ada informasi bahwa Ibu Ani memang.
Sudah tidak bisa diselamatkan begitu ya, Budi.
Jadi sejak saya menginjak kaki saya di Singapura itu.
Sudah ada informasi seperti itu.
Tapi kemudian informasi tersebut dibantah oleh pihak kerabat.
Dan juga keluarga yang mengatakan bahwa informasi yang beredar.
Kemudian dari.
Jadi banyak hoax sebenarnya bertebaran waktu itu ya, Eva ya?
Banyak hoax, banyak berita-berita.
banyak hoax banyak berita berita simpang siur
Berita bohong ya Eva.
Betul, dan ya itu dia.
Karena akhirnya saya berusaha untuk kemudian selalu dengan intens begitu ya.
Mengkonfirmasi setiap informasi yang masuk kepada orang-orang yang berada di sekitar.
Karena memang kita tidak punya akses langsung kepada keluarga.
Gitu ya, karena memang keluarga memang sama sekali sulit untuk.
Kalau kemudian hari-hari biasanya mungkin ada satu dua waktu gitu ya.
Yang kita bisa mendapatkan informasi langsung.
Misalnya dari pihak keluarga gitu.
Tapi kalau saat ini sangat sulit begitu, Budi.
Jadi memang informasi yang kami dapatkan itu hanya satu pintu atau mungkin dua pintu lebih tepatnya.
Satu dari jurubicara Partai Demokrat Imelda Sari, kemudian ada satu lagi staf pribadi Pak SBY. Baik.
Eva, Anda tentu saja mengikuti detik-detik prosesnya apa namanya meninggal Ibu Ani Yudhoyono.
Sampai akhirnya Ibu Ani kemudian dipulangkan kembali ke Jakarta.
Anda satu pesawat dengan Presiden SBY dengan peti jenazah yang membawa Ibu Ani.
Betul. Jadi kebetulan memang pada saat prosesi persiapan jenazah Ibu Ani untuk kemudian dipulangkan ke tanah air.
Ada informasi yang kemudian berubah begitu ya.
awalnya ibu ani akan dipulangkan pada tahun dua ribu
Akan dipulangkan pada pagi ini, tapi kemudian berubah dipercepat menjadi kemarin malam.
Karena ada informasi yang masuk yang mengatakan bahwa memang ada saran dari Pak Jokowi begitu ya.
Ibu Ani mungkin akan lebih baik kalau dipulangkan segera karena Ibu Ani adalah ibu negara.
Sehingga masyarakat pastinya amat sangat banyak yang ingin memberikan penghormatan terakhir ke Ibu Ani.
Namun mungkin waktunya apabila.
Ibu Ani dipulangkan pada pagi ini mungkin waktunya akan lebih singkat begitu ya.
Kalau dibandingkan kalau dipulangkan pada kemarin malam gitu, Budi.
Jadi setelah kemudian terjadi informasi yang agak simpang siur.
Tapi kemudian dipastikan bahwa pulang tadi malam.
Akhirnya kantor pun meminta saya ya begitu ya untuk mencoba begitu ya, Budi.
Untuk mencoba ikut dalam pesawat yang membawa jenazah almarhumah Ibu Ani.
Ya itulah namanya wartawan ya, Bu.
Ya Budi ya, kamu pasti juga sudah tahu lah ya. Kita punya 1000 cara begitu ya.
Untuk mencoba mendapatkan informasi yang mungkin agak berbeda begitu ya dibandingkan yang lain.
Eva, waktu kita tidak banyak sayang sekali, tapi Anda sempat berbicara dengan Pak SBY di atas pesawat.
Singkat saja, Eva.
Saya tidak saya hanya berinteraksi iya, tapi.
Kalau berbicara langsung, Pak SBY sama sekali tidak begitu banyak bicara.
Pada saat di dalam pesawat yang saya rasakan adalah memang rasa kesedihan gitu ya.
Yang masih begitu terasa pada saat masuk ke dalam pesawat, Pak SBY langsung mengatakan bahwa.
Ini adalah kursi Ibu Ani.
Jadi Pak SBY itu duduk sendiri, di sampingnya adalah kursi kosong. Pada saat dia turun pun kembali dia mengatakan ini seharusnya diisi oleh Ibu Ani, begitu Budi. Oke Eva, terima kasih atas cerita-ceritanya. Sayang.
pada saat dia turun pun kembali dia mengatakan ini seharusnya diisi oleh ibu ani gitu budi
Terima kasih Eva Yunizar, koresponden.
Senior CNN Indonesia. Kami akan segera kembali untuk berbincang.
Bang Ruhut usai jeda. Saya punya waktu sedikit dengan Bang Ruhut Sitompul. Terakhir Bang Ruhut, apa kesan
nanti ketika anda sudah di jakarta kita akan ngobrol lagi lebih lengkap mengenai cerita cerita anda selama apa namanya menjalankan tugas di singapura

Kita semua dan memang membuat kita semua tentu saja kehilangan dengan Bu Ani, tapi kita tangkap semua value, prinsip, nilai-nilai yang selama ini dibawa oleh Ibu Ani Yudhoyono. Terima kasih, Bang Ruhut.